Sekali pertanyaan dari warganet yang menanyakan terkait dengan berolahraga selama pandemi COVID-19. Kita langsung saja ke pertanyaan pertama ya dok ya.
Ini kita gabung dari akun @ad.junaidi1 dan juga @botutihe92 yang sama-sama menanyakan.
Kalau kita nggak olahraga selama pandemi ini, dok, apakah imun tubuh kita bisa turun?
Ya, jadi sebenarnya bukan turun ya, mungkin lebih tepatnya imunnya tidak terjaga dengan baik.
Kita tahu kalau olahraga itu meningkatkan imunitas.
Sedangkan kalau kita tidak berolahraga, maka imunitasnya tidak terjaga dengan baik.
Tidak ditingkatkan sehingga gampang terinfeksi atau memiliki risiko untuk terinfeksi.
Misalnya virus, penyakit gitu.
Jadi bukan menurunkan, tetapi lebih tepatnya imunitasnya kurang terjaga dengan baik.
Oke, jadi tetap harus kita laksanakan ya olahraga ya dok ya.
Oke, lanjut ke pertanyaan kedua ya dok ya.
Dari @encepsuryana01 dan @andrejualianput4 yang bertanya.
Olahraga apa sih yang tepat dilakukan saat pandemi ini dan boleh nggak sih dok
Olahraga ketika perutnya masih kosong, belum sarapan misalnya?
Ya, olahraganya apa aja sebenarnya?
Tapi memang di saat pandemi ini lebih diutamakan yang olahraganya di dalam rumah.
Dan kalau misalnya harus keluar rumah, harus tetap mentaati protokol kesehatan.
Artinya cuci tangan, pakai masker, jaga jarak gitu dan di sekitar rumah saja.
Terus kalau misalnya pada saat terik matahari tidak disarankan.
Apalagi cuaca di Indonesia.
Kita tahu bahwa cuacanya sangat panas sekali.
Sehingga kita nggak mau nanti yang terjadi misalnya dehidrasi atau sampai kejadian pada heat stroke.
Heat stroke yang malah jadi bermasalah bagi kesehatan.
Atau bisa menyebabkan nanti sampai masalah yang lebih lanjut.
Kalau tadi perutnya lagi kosong gitu belum sarapan masih boleh nggak sih olahraga, dok?
Setiap orang beda-beda.
Sebenarnya biasanya memang ada yang terbiasa.
Tapi lebih disarankan sebelum sarapan, sebelum olahraga lebih baik sarapan dulu.
Pada saat kita berolahraga, energi yang dipakai itu cukup.
Dan kita maksimal melakukan gerakan olahraganya.
Kan juga kita nggak mau ya lagi olahraga terus kita lemas karena kurang energi.
Nah, sebaiknya sarapannya itu semakin berat makanan yang dimakan, itu semakin jauh waktu olahraganya.
Jadi misalnya makannya berat gitu seperti nasi atau mie ya sebaiknya dijeda 3 jam.
Tapi kalau misalnya makannya roti masih bisa sejam jedanya.
Atau misalnya yang nggak keburu nih waktunya mepet.
Sekali ya kita manfaatkan jus.
Oke, biar nggak begah juga ya kalau lagi olahraga gitu ya dok ya.
Oke, ke pertanyaan terakhir ya dok, dari @sofyan.alsharif.
Dok, aman gak sih berolahraga siang-siang di bawah terik matahari?
Tadi sebenarnya udah dijawab ya dok ya.
Tapi mungkin bisa dijelaskan apa saja sih konsekuensi kalau kita memaksakan diri berolahraga di bawah terik matahari.
Dan ini yang penting nih dok nih.
Ini juga dari saya nih.
Yang penasaran, ada nggak sih rekomendasi olahraga yang bisa bikin kita awet muda?
Aduh, awet muda ya.
Ya, sebenarnya olahraga dengan resep dosis yang tepat atau yang direkomendasikan itu sudah cukup untuk membantu regenerasi.
Tadi kalau misalnya konteksnya awet muda tuh bagus sekali.
Misalnya olahraga karena regenerasi selnya jauh lebih baik dengan pompa darah yang baik ya.
Dengan berolahraga kan jantungnya baik, darahnya maksimal, membawa oksigen ke seluruh tubuh, ke seluruh sel-sel.
Jadi proses regenerasinya baik.
Nah, gimana olahraga yang baik?
Oke, 3 sampai 5 kali dalam seminggu.
Satu sesi olahraga 30 sampai 60 menit.
Untuk sekarang, untuk meningkatkan imunitas, untuk tetap awet muda, kita di intensitas yang sedang saja.
Jadi tidak terlalu lelah.
Mengukur denyut nadi maksimal 220 dikurangi usia gitu.
Atau kita pakai talk test.
Jadi masih bisa diajak ngobrol, tapi sudah tidak bisa bernyanyi, itu intensitas sedang.
Tapi tadi tidak di bawah terik matahari ya dok ya.
Sebaiknya di dalam rumah begitu ya, Dok.
Di bawah jam 10 kalau pagi hari.
Hindari olahraga jam 10 sampai jam 3.
Baik, terima kasih banyak Dr. Grace telah bergabung bersama kami dengan informasi yang sangat informatif kepada warganet.
Sekali lagi terima kasih Dokter Grace.
Kita akan kembali jumpa lagi di CNN News Update berikutnya.